Sebenarnya yang paling penting kepada kita semua.
Khususnya saya di Kota Medan, masyarakat Kota Medan.
Sebenarnya yang paling penting hari ini kami mengingatkan adalah.
Bagaimana penerapan prokes itu benar-benar bisa dijalankan oleh
Seluruh masyarakat Kota Medan.
Oleh karena itu hari ini kami sebagai pemerintah Kota Medan
Yang paling utama adalah menyadarkan masyarakat berapa pentingnya.
Prokes untuk dijalankan agar penyebaran COVID di Kota Medan ini.
Bisa kita turunkan angkanya.
Hari ini Mbak, ketika kita buat sentra vaksinasi.
Sangat berbeda dari bulan-bulan yang lalu.
Dulu ketika kita buat sentra vaksinasi yang datang sepi.
Masyarakat belum mau dan hari ini sudah berbondong-bondong.
Oleh karena itu tetap kita berkolaborasi dengan pemuka-pemuka agama.
Untuk di tingkat kecamatan, di tingkat lingkungan.
Agar bisa mensosialisasikan juga betapa pentingnya untuk dilakukan vaksinasi.